Ra, aku mau bilang sama kamu.
Segitu bencinya kamu sama aku, Ra.
Bahkan cuma ngeliat mataku aja kamu gak mau.
Oke, aku minta maaf, Ra, atas kejadian sebelumnya.
Aku yang bodoh.
Aduh, udah deh, gak usah ngebahas masalah itu.
Gak usah deket-deket, kamu duduk di sana aja.
Kita tuh udah putus.
jadi terserah akulah
Terserah aku lah.
jadi terserah akulah
jadi terserah akulah
jadi terserah akulah
jadi terserah akulah
jadi terserah akulah
aku deket sama siapapun
Vero itu bukan cowok baik-baik, Ra.
Dia gak pantas sama kamu, Ra.
Aku gak nyangka kamu jadi kayak gini, Vin.
Kamu jelek-jelekin Vero karena kamu gak terima kan dia lagi deket sama aku.
Aku ngomong kayak gini tuh bukan untuk ngejatuhin Vero sebagai rival aku.
Tapi karena aku punya perasaan aja.
Kalau dia itu bukan coba.
Terus atas dasar apa kamu bilang Vero bukan cowok baik-baik?
Dia orang yang nyebar video kita berantem di kafe.
Gue cuma bisa kasih saran.

Stop ngelakuin hal yang ngerugiin orang lain dan nyakitin orang lain.
Gak jelas banget tau gak?
Setelah apa yang lo lakuin tadi, lo masih bilang gak jelas.
Lo gak sadar kesalahan lo apa?
Cuma minta lo balik lagi kayak dulu.
Baik sama semua orang.
Gue bakal baik sama siapa pun yang gue mau.
Lo baik-baikin Michelle karena lo suka sama dia.
Terus lo seenaknya jahat sama orang lain karena lo gak suka sama mereka.
Lo gak sadar? Lo gak mikir?
Semoga aja malam ini bisa lebih lama sama Riva.
Terus gue pantasnya buat siapa? Hah?
Maksud gue bukan itu.
Fah, sampai kapan mau kayak gini terus?
Gue udah nolak cinta lo, Fah.
Jadi seharusnya lo tuh terima kenyataan.
Lo terus kejar gue kayak gini.
Dan sebagai cewek, lo tuh harusnya punya harga diri, Fah.
Jangan selalu ngejar-ngejar gue.
Enggak, aku nggak percaya kalau dia yang nyebarin videonya.
Cuman dia satu-satunya orang yang punya alasan untuk nyebar video itu, Ra.
Karena dia mau ngancurin hubungan kita.
Dia mau ngerebut kamu dari aku, Ra.
Berhenti nuduh Kak Vero tanpa bukti.
Kamu gak percaya sama aku, Ra?
Kamu lebih percaya Vero daripada.
Hubungan kita itu udah hancur sebelum Vero datang ke kehidupan aku.
Jadi stop nyalahin Vero atas semua yang terjadi.
Ra, aku cuma mau bilang.
Kamu kira dengan kamu ngejelekin Vero ke aku,
Itu bikin aku mau balikan sama kamu.
Hubungan kita tuh udah gak bisa dilanjutin.
Itu gak akan ngaruh sama
Semua keputusan yang udah aku pilih.
Sekian kali.
Kau ingkar akan janji.
Kau ubah segala.
Cerita yang ada.
Terbayang di asa.
Yang kau bilang selamanya.
Rara sengaja ngelakuin ini biar kamu berhenti ngarep balikan sama Rara.
Aldino, gue gak maksud kayak gitu.
Maju lu.
Farel, udah cukup.
Gue gak mau ada ribut-ribut.
Fa, lo liat sendiri kan? Cowok lo bagan-bagan dari kemarin.
Dan lo bilang lebih baik dari gue.
Itu cuma cowok barbar suka main tangan, tau gak?
Bahkan lo gak pantas buat disebut cowok, Al.
Yang bisanya cuma bikin cewek nangis.
Gue peringatin ya sama lo.
sampai jumpa di video selanjutnya